Assalamualaikum. Pokoknya, Mas, kita tuh jangan deket-deket lagi sama keluarganya.
Prabu Wijaya. Sejak aku dan Mas Ihsan gak berjodoh, aku tahu Mas Ihsan pasti langsung melupakan aku. Tapi

Seperti ini. Ayo, Mas, kita pergi dari sini. Saya malas ngomong sama dia. Ayo, Mas! Aini, aku pergi dulu.
Eh, Mbak Amira.
Bibi udah pulang dari kampung?
Iya, Mbak, baru aja tadi pagi.
Saya juga baru tahu, Mbak.
Kalau dapurnya.
Nyonya tuh kebakaran, Mbak.
Terus katanya Nyonya terjebak juga ya di dapur situ ya?
Terus lukanya parah ya, Mbak?
Aduh, terus keadaan Nyonya gimana, Mbak?
Baik-baik aja kan, Mbak?
Saya khawatir banget loh.
Alhamdulillah Bu Leni udah gak apa-apa kok, Bi.
Sekarang lagi di rumah sakit.
Karena memang lukanya parah banget.
Katanya sih juga mau dibawa ke Singapura.
Buat operasi plastik katanya.
Tapi kayaknya Rizky nggak ikut nganter deh.
Soalnya yang mau antar bulan itu bapak-bapak.
Yang waktu itu bawa Bu Leni pergi.
Setelah kejadian kebakaran itu.
Bapak-bapak siapa, Mbak?
Saya juga nggak tahu siapa, Bi.
Soalnya Rizky juga nggak pernah mau cerita.
Pokoknya orangnya tuh nggak seberapa tinggi.
Kulitnya putih, rambutnya keriting.
Terus pakai kacamata.
Bibi tahu nggak itu siapa? Apa itu papanya Rizky?
bibi tahu gak itu siapa
Bisri juga tahu kan?
Orang yang selama ini dibilang Rizky papanya.
Itu bukan papanya Rizky.
Itu bukan papanya Rizky kan, Bi?
Wisnu, tolong jawab dong, Wi.
Cuma bisnis satu-satunya harapan saya.
Karena ada kemungkinan.
Yang disebut-sebut papanya Rizky.
Jangan-jangan bapak-bapak yang diceritain.
Sama Mbak Amira.
Memang papanya Den Rizky.
Pak Rusli yang asli.
Bisri, Bibi mikirin apaan sih?
Semua itu benar kan?
Marah lagi sama aku.
Aduh, Mbak, maaf, Mbak.
Saya tuh benar-benar nggak tahu, Mbak.
Saya kan waktu kerja.
Pertama kali di sini.
Nyonya itu udah bercerai sama papanya Den Rizky.
Jadi yang saya tahu papanya Den Rizky.
Itu ya yang ada di sini sekarang ini.
Apalagi Nyonya waktu itu bilang kalau itu.
Ya, papanya Den Rizky, Mbak.
Ya udah, Mbak.
Nanti ngobrolnya dilanjutin lagi ya, Mbak ya.
Soalnya saya masih mau beres-beres dapur.
Ini masih banyak yang kotor.
Saya masuk dulu ya, Mbak.
Sikap Bi Sri tadi agak mencurigakan.
Waktu aku tanya soal bapak itu.
Bisri seakan-akan sepertinya tahu sesuatu.
Tapi kayaknya percuma juga.
Kalau aku desak-desak terus.
Dia pasti tetap nggak mau cerita apa-apa.
nanti urusannya bisa jadi runyam dan melebar kemana mana
Iksan, apa yang dia lakukan di sini? Utari.
Ngapain kamu di sini? Kamu tuh nggak ada urusannya dengan saya. Sekarang kamu pergi dari rumah saya. Tolong, tolong izinkan saya bertemu dengan
Kalau nggak boleh, ya sudah. Kasih tahu saya tentang pembebasannya Prabu Wijaya.

Dan melebar ke mana-mana. Bisa gawat kalau tahu-tahu dia tanya.
Utari soal Zahira anaknya.
Dia sudah menceritakan semuanya kepada saya.
Tentang anak kita.
Tentang Prabu Wijaya.
Dan kamu sendiri pernah bilang sama saya.
Waktu kita pertama kali ketemu.
Kenapa sekarang tiba-tiba kamu?
Apa sih? Apa yang bikin kamu berubah?
Kalau memang seandainya saya suami kamu.
Berarti saya ada hubungannya dengan Prabu Wijaya.
Karena Prabu Wijaya itu sudah mau mencelakai saya dan membunuh saya.
Kita bicara baik-baik.
Karena ini ada hubungan dengan Zahira.
Waktu itu memang saya bilang ke Bapak.
Kalau Bapak adalah suaminya Utari.
Tapi kalau sekarang Utari merasa
suaminya saya bukan suami saya
Suaminya itu sudah meninggal.
Ya itulah yang benar.
Kan Utarilah yang lebih tahu.
Apa hubungannya dengan Zahira?
Zahira itu kan anaknya Prabu Wijaya.
Iksan pasti bakal ngomong kalau aku pernah bilang ke dia.
Kalau Zahira itu anak dia dan Utari yang diculik Prabu.
Aku harus gimana ini?
Jangan pernah kamu sebut-sebut Prabu Wijaya.
Aini atau Zahira di depan muka saya.
Pergi dari sini.
Mas Wisnu kok nggak pernah cerita ke saya ya?
Kalau Mas Wisnu itu pernah ketemu sama orang itu.
Dan cerita macam-macam.
Cerita macam-macam bagaimana?
Soal dia suami saya atau soal apa aja.
Dia itu bukan Mas Iksan.
Kalau ketemunya sih sudah lama.
Setelah dia dari sini.
Itu juga nggak sengaja.
Tadinya aku pikir dia itu memang Iksan.
Dan aku pikir juga mungkin dia nggak kenal sama kita semuanya karena dia lupa ingatan.
Ya, aku ceritakan semuanya.
Semua kepada dia.
Dengan harapan semoga dia ingat kembali.
Tapi kalau kamu memang yakin dia itu bukan Iksan.
Ya, berarti mungkin bukan Iksan.
mungkin bukan iksan